Lepaskan anakku! Serahkan keris pusaka.
Coba melawanku. Ayo, cepat serahkan keris itu. Atau ini mana ini mati.
Akan aku habisi semua terah Majapahit.
Dan aku bisa menjadi raja.
Dan demi tujuanku.
Ini akan mati.
Ya.
Huh.
Kau
ambil kasih itu
Jangan ambil anakku.
Hahaha.
Jangan ambil anakku! Jangan ambil anakku!
Jangan tinggalin aku! Jangan tinggalin aku! Jangan tinggalin aku!
Jangan ambil gas itu, kami bilang.
Anakku.
Ini.
Ayo ikut aku.
Ayo ikut aku.
ayolah ikut aku
Pak.
Sunan Kalijogo.
Ki Ageng Butuh.
Simpanlah keris pusaka Majapahit ini dengan baik.
Jangan sampai.
Jatuh ke tangan orang jahat seperti Dadungawung.
Berikanlah kepada Mas Karebet.
Setelah dia besar nanti.
Baik, Kanjeng Sunan.
Aku persembahkan akar bahar ini.
Semoga bermanfaat buat kamu.
semoga bermanfaat buat kamu
Mas Karebet adalah satu-satunya.
Trah pewaris tahta.
angkatlah dia sebagai anak jenis
Angkatlah dia sebagai anak.
Gantilah namanya menjadi.
Baik, Kanjeng Sunan.
Bude, kenapa
baik kanjeng sunan
baik kanjeng sunan
Hutan.
bawa aku ke hutan
Karena di luar sana.
Banyak orang jahat.
Kalau aku besar nanti,
Orang-orang jahat itu akan kuberi pelajaran, Bude.
Tapi kamu jangan panggil aku Bude lagi.
Panggil aku ibu.
panggil aku ibu
Dan namamu sekarang adalah Joko Tingkir.
Astagfirullahaladzim.
Bye.
Aku
jangan lupa joko tingkir
jangan lupa joko tingkir
jangan lupa joko tingkir
jangan lupa joko tingkir
jangan lupa joko tingkir
jangan lupa joko tingkir
jangan lupa joko tingkir
Aku
Aku
jangan lupa joko tingkir
Aku
Aku
jangan lupa joko tingkir
jangan lupa joko tingkir
Aku
jangan lupa joko tingkir
Aku
Aku
jangan lupa joko tingkir
Aku
Ini.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
jangan lupa joko tingkir
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
jangan lupa joko tingkir
Aku
jangan lupa joko tingkir
Enggak, itu bukan ini.
Paus nek video terus.
Bego.
jangan lupa joko tingkir
jangan lupa joko tingkir
Saya hanya melihat-lihat saja.
Jika kamu bisa menikahi Putri Sultan Trenggono ini.
Peluangmu untuk menjadi raja akan sangat terbuka.
Kita bisa melanjutkan kejayaan Majapahit.
Itu yang aku pikirkan, Ayah.
Bagaimana dengan keris pusaka Majapahit yang ada di Mas Karebet?
Sampai saat ini aku belum menemukan.
Mas Karepet maupun kerisnya itu.
Datang ke pasar sendirian.
Mau belanja apa?
Istriku sedang sakit.
Aku mau mencari ramuan obat-obatan.
Kalau begitu cepat sembuh.
Bagus, kamu masih mengenaliku.
Cepat katakan di mana Mas Karebet dan keris pusaka Majapahit itu berada.
Kalau kamu tidak mau bekerja sama denganku.
Kamu akan mati seperti Ki Ageng Pengging dan Ki Ageng Tingkir.
Berani mengancamku.
Derajatku lebih tinggi daripada kamu yang seorang prajurit rendahan.